Episode kali ini akan kami awali dari konser band rock legendaris yang berlangsung Kamis malam.
Lengkingan vokal Axl Rose berhasil membakar semangat ribuan penggemar Guns N' Roses.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Setelah mereka membawakan lagu pembuka It's So Easy dan Mr. Brownstone.
Berbeda dengan tour Guns N' Roses di Jakarta pada tahun 2012 silam.
Kali ini Guns N' Roses tampil energik dengan formasi band yang komplit.
Sebut saja personel utama Guns N' Roses, Axl Rose, Slash, Duff McKagan, serta Frank Ferrer.
Seluruhnya tampil memukau dalam konser yang berdurasi 3 jam tersebut.
Mereka berhasil menghibur para penggemar.
Melalui lagu hits mereka di era 80-an, seperti Sweet Child O' Mine, November Rain, dan juga Patience.
Seru lah Mbak ya, sudah dengan lightingnya semua soundnya oke.
Yang pasti juga mengobati kangen untuk masyarakat Indonesia ya semuanya.
Banyak yang lain, pokoknya keren banget.
Emang dari dulu ngefans sama Guns N' Roses gitu.
Tak hanya warga Jakarta, warga dari berbagai daerah juga datang dari jauh.
Demi melihat langsung konser yang sudah lama mereka nantikan.
Salah satunya Bambang, driver ojek online asal Banten yang menjadi penggemar garis keras band ini semenjak kecil.
Bambang merupakan salah seorang yang beruntung dirinya mendapat tiket gratis menonton Guns N' Roses.
Setelah kisahnya viral di media sosial Instagram yang diunggah oleh penumpangnya.
Penumpang yang bernama Titi tersebut membagikan cerita bahwa Bambang datang dari Banten ke Jakarta.
Ingin menonton band rock legendaris tersebut bermodalkan 1 juta rupiah.
Pesannya viral dan sampai pada salah satu akun @metajuanita.
Yang merupakan tim public relation dari konser Guns N' Roses di Jakarta.
Ditemui CNN Indonesia pasca konser, Bambang mengaku sangat kagum dengan penampilan Slash dan Axl Rose.
Meski usia bertambah, seluruh personel Guns N' Roses ini masih memiliki performa yang sangat baik.
bambang merupakan salah seorang yang beruntung dirinya mendapat tiket gratis menonton guns n' roses
Kalau untuk merencanakan ini memang sudah lama banget.
penumpang yang bernama titi tersebut membagikan cerita bahwa bambang datang dari banten ke jakarta

Saya benar-benar tabung dan istri saya kalahkan.
Untuk nonton ini aja. Ya, istri saya.
menurut penumpang yang beruntung dirinya mendapat tiket gratis menonton guns n' roses
Tak terduga. Total ada 18
dengan ini gugup kersep quindi
Dibawakan Guns N' Roses dalam konser bertajuk.
Prostacure. Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.